Sementara itu jumlah warga negara Indonesia yang terluka akibat bencana gempa di Turkiye bertambah menjadi 10 orang.
Selain itu, 3 WNI di wilayah Antakya dan 2 WNI di Diyarbakir hingga kini belum dapat dihubungi oleh KBRI Ankara.
Hal ini disampaikan Duta Besar Republik Indonesia untuk Turki Lalu Muhammad Iqbal secara virtual.
Dalam konferensi pers yang digelar hybrid di Kementerian Luar Negeri RI pada Selasa siang.
KBRI Ankara pun terus berupaya mencari WNI yang hilang melalui otoritas tempat, Simpul Masyarakat Indonesia, serta Satgas Perlindungan WNI setempat untuk proses evakuasi. Tadi malam.
Sudah menjadi 10 orang. Jadi empatnya sudah bisa kita rawat di rumah sakit, sementara enamnya yang sekarang akan kita evakuasi. Jadi total ada 10 orang. Di luar itu ada satu ibu dengan dua anak yang sampai saat ini mereka tinggal di Antakya.
Sampai saat ini belum berhasil kami hubungin.
Kami sudah mencoba melalui simpul-simpul masyarakat dan akan terus kami coba.
Dan kami sudah koordinasi juga dengan otoritas tempat mengenai ibu dan dua anak ini yang sampai saat ini belum berhasil kami hubungi.
Kemudian di Diyarbakir ada dua pekerja spa terapis yang sampai saat ini juga belum bisa kami hubungi.
Bahkan di grup WhatsApp teman-teman pekerja spa terapis yang ada di Diyarbakir.
Sama sekali juga belum memberikan respon.